Hari ini Presiden Joko Widodo secara resmi melantik Budi Arie Setiadi sebagai Menteri Komunikasi dan Informatika di Istana Negara Jakarta.
Budi menggantikan posisi Johnny G. Plate yang dipecat buntut kasus dugaan korupsi BTS dan infrastruktur Bakti Kominfo.
Budi lahir di Jakarta pada 20 April 1969. Ia merupakan lulusan jurusan Ilmu Komunikasi FISIP Universitas Indonesia tahun 1990.
Budi bukanlah orang baru di Kabinet Indonesia Maju.
Sebelum dilantik sebagai Menkominfo, Budi merupakan Wakil Menteri Desa Pembangunan Daerah Tertinggal dan Transmigrasi.
Ia juga tercatat sebagai pendiri dan ketua umum Projo, organisasi relawan pendukung Jokowi yang berdiri pada Agustus 2017.
Presiden Joko Widodo telah melantik sejumlah pejabat.
Di Kabinet Kerja termasuk di antaranya Ketua Umum Relawan Pro Jokowi atau Projo Budi Arie Setiadi sebagai Menteri Komunikasi dan Informatika yang baru.
Sejumlah pekerjaan rumah pun menanti, mulai dari akses internet bagi masyarakat hingga pengawasan digital sebelum pemilu 2024.
Lantas apa saja gebrakan atau terobosan baru yang akan dilakukan oleh Menteri Budi? Bergabung bersama kami Menteri Komunikasi dan Informatika Budi Arie Setiadi.
Selamat sore Pak Budi, apa kabar Pak?
Kabar baik, salam sehat semuanya. Ya.
Pak Budi, sebelum kita ngobrol lebih lanjut, saya ingin mengucapkan selamat untuk Pak Budi sudah mengemban amanah baru sebagai Menteri Komunikasi dan Informatika.
Dan kemudian hari ini tentu juga sudah serah terima jabatan ya Pak ya dengan Pak Mahfud sebagai PLT.
Tapi kemudian kita ingin mengetahui, publik juga ingin mendapatkan bagaimana kemudian proses Pak Budi bisa terpilih sebagai Menkominfo, Pak.
Ya kalau proses terpilih kan itu hak prerogatif Pak Presiden Joko Widodo.
Tentu ini kehormatan dan juga terima kasih yang sebesar-besarnya atas kepercayaan yang sudah diberikan oleh Pak Presiden Joko Widodo kepada kami.
Dan tentu saja di balik kepercayaan itu ada tanggung jawab yang besar.
Tadi Pak Presiden sudah sampaikan setelah pelantikan bahwa kita akan menyelesaikan program BTS untuk rakyat ini.
BTS ini harus terus dilanjutkan terlepas dari masalah hukum yang terjadi di masa lalu.
Kita melihat ke depan bahwa BTS ini atau infrastruktur digital ini adalah tugas dan tanggung jawab pemerintah karena bandwidth untuk rakyat ini harus terus kita wujudkan.
Karena ini haknya rakyat untuk memiliki akses ke akses digital gitu.
Dalam ekosistem digital yang terus berkembang, maju, dan terus dinamis ini, maka rakyat jangan sampai tertinggal.
Pak Budi, Anda kemudian dikenal sebagai Ketum Projo dan lalu publik bertanya, apakah cukup profesionalkah Anda nanti memimpin Kementerian Kominfo?
Dan banyak juga sinikal begitu ya, pendapat yang cukup sinis dari publik yang menyatakan bahwa jabatan ini adalah hadiah.
Merespon ini bagaimana Pak Budi?
Dalam demokrasi ini kan.
Siapa pun boleh berpendapat.
Tapi bagi kami kepercayaan dan tugas baru ini ya kita buktikan dengan kerja.
Fokus untuk menyelesaikan berbagai program-program yang dicanangkan oleh Pak Presiden.
Orang boleh berpendapat apa aja, saya nggak bermasalah dengan pendapat orang.
Karena kita udah dilatih untuk tebal kuping.
Dan juga hati yang lapang.
Kita harus siap, harus punya kesabaran dan juga tidak terlalu gampang emosi.
Manakala ada kritik, ada saran yang tentu saja harus kita sikapi dengan sebaik-baiknya.
Kalau begitu kita bicara soal bagaimana kemudian memulai pekerjaan yang sudah di depan mata ya Pak Budi ya.
Terkait khususnya pembangunan Menara B.
terkait khususnya pembangunan menara bts yang kita tahu bahwa kemarin atau kemudian

Sampai saat ini kasusnya masih terus bergulir.
Anda memulai dari mana untuk kemudian memastikan bahwa pesan Pak Presiden untuk kerja cepat,
Dan juga akses internet dan juga fasilitas publik untuk jalur komunikasi ini.
Bisa diselesaikan di tengah kekusutan persoalan di kementerian Anda?
Besok kami akan melakukan brainstorming dengan seluruh.
Atau eselon 1 yang terkait soal BTS ini.
Untuk kita cari benang merahnya dan kita menyiapkan langkah-langkah terobosan.
Untuk mempercepat, mengakselerasi perwujudan pembangunan BTS.
Karena pembangunan BTS itu penting untuk rakyat.
Jangan sampai rakyat tertinggal, rakyat tidak memiliki akses digital.
Karena besok saya akan segera menggelar brainstorming dengan beberapa.
Dengan Sekjen dan beberapa teman-teman di Kominfo, dan kita sama-sama merumuskan.
Berbagai masalah yang strategis ini untuk kita cari solusi yang cepat.
Dan bisa mewujudkan keadilan bagi warga bangsa untuk memperoleh akses digital ini. Gitu loh.
Karena bagi kami sampai hak rakyat terganggu.

ternyata banyak sekali persoalan yang terjadi di kominfo dan juga di kementerian anda
Menyampaikan bahwa.
Ternyata banyak sekali persoalan mulai dari soal investasi, surat menyurat.
Yang dalam waktu tidak cukup lama, tidak sebentar begitu ya oleh Pak Mahfud.
Kemudian ini tentu akan menjadi tantangan juga buat Anda.
Bahwa persoalan persoalan yang ada di internal ini harus diselesaikan satu persatu.
Supaya tidak ada lagi apa ya?
Kasus yang kemudian menyeret Kementerian Kominfo seperti beberapa waktu lalu.
Ini menjawab ini bagaimana, Pak?
Bahwa kita harus perform.
Dan juga governance-nya harus kita perbaiki.
Kita perlu melibatkan.
Aparat penegak hukum.
Sejak dalam pelaksanaannya.
Sehingga kita menghindari.
Yang akan muncul di kemudian hari. Gitu.
Kita ini pokoknya targetnya.
Perform dan aman, Mas.
Cukup dalam waktu yang tidak lama ini, Pak?
Indonesia Maju ini kan tinggal 15 bulan.
Dan kita ingin.
Hal yang menurut kami prioritas.
Untuk kita wujudkan segera.
Dan itu berdampak banyak bagi masyarakat.
PR begitu ya Pak ya.
Jelang pemilu ini kemudian.
Masih juga banyak dibumbui.
Konten-konten hoax dan juga bagaimana.
Dari apa yang.
Kemudian seharusnya menjadi ranah.
Menkominfo untuk menyaring.
Seluruh konten-konten yang
Tentunya bisa mengadu.
Domba publik ini apakah juga akan menjadi
Fokus, Pak Budi.

dari empat tugas penting yang sudah disampaikan
itu yang pertama adalah
yang pertama adalah
yang kedua adalah
yang kedua adalah
yang ketiga adalah
yang ketiga adalah
yang ketiga adalah
yang ketiga adalah
yang ketiga adalah
Kami.
yang ketiga adalah
Yang pertama adalah.
Keberlanjutan infrastruktur digital di seluruh Indonesia.
Yang kedua adalah.
Bagaimana pengendalian terhadap
Yang meresahkan masyarakat.
Dari mulai judi online,
Hoax dan sebagainya.
Itu juga akan harus kita selesaikan.
Nah, yang ketiga adalah.
Bagaimana pengembangan dan.
Pemantapan ekosistem digital di Indonesia.
Itu bagaimana e-commerce dan sebagainya.
Terus juga perlindungan data pribadi.
Dan juga mengenai.
Sosial media atau digital.
Di Indonesia ini.
Nah, tugas yang keempat adalah
Membangun narasi pemilu damai di
Nah, itu yang tadi.
Bagaimana semuanya harus kita.
Pemilu 2004 ini.
Dengan lebih sejuk.
Boleh berbeda karena memang berbeda.
Lebih produktif bagi.
Oke, baik Pak Budi.
Saya juga nanti akan bertanya soal.
Peran Satgas yang akan Anda bentuk.
Tapi dijawabnya nanti Pak, kita break sejenak.
CNN Indonesia Newsroom akan kembali usai jeda.
Ya, kita kembali lanjutkan perbincangan sore ini bersama Menteri Komunikasi dan Informatika Budi Arie Setiadi.
Pak Budi masih dengan saya.
pak budi tadi sebelum break kita
sempat berbicara tentang
sebuah hal yang sangat penting untuk kita berbicara tentang

Menyinggung bagaimana kemudian ada empat isu.
Prioritas yang harus dikejar.
Terkait dengan kementerian yang Anda pimpin.
Ini juga berkaitan dengan.
Tupoksi dari Satgas.
Yang akan Anda bentuk dalam.
Mengejar ketertinggalan itu.
Kurang lebih 15 bulan ini, Pak Budi?
Ditindaklanjuti oleh Pak Presiden.
Tapi kita akan kerja.
Lebih efektif, lebih cepat, lebih.
Akseleratif karena waktu kita tidak banyak.
Kita akan terus.
Yang ada dalam.
Dan juga teknologi ini bisa.
Berguna bagi semakin banyak.
Gitu. Kita kan tahu teknologi itu cepat.
Sehingga kita perlu.
Mengantisipasi itu semua.
Antisipasinya apa saja, Pak?
Kita besok pagi kita akan rapatkan.
Apa yang menjadi.
Besok pagi baru saya.
Brainstorming gitu. Jadi kalau saya
Ditanya sekarang, saya cuma mau sampaikan.
Bahwa nah tunggu dulu, ini kan baru.
Selesai. Pelantikan apa dan.
Kita ingin mendedikasikan seluruh.
Kita, terutama di Kominfo ini.
Untuk terus memastikan.
Suatu yang terus berguna bagi kepentingan.
Rakyat khususnya di sektor komunikasi dan informatika.
Jadi kita ICT ini jadi.
Prioritas penting bagi kita semua.
Oke, baik. Setelah terpilih menjadi.
Apakah kemudian Pak Budi akan melepas?
Jabatan sebagai Ketua Umum Projo, Pak?
Enggak, teman-teman juga nggak mau.
Itu beda sendiri lah.
Tapi kabarnya sejak.
Bapak di Pak Budi.
Didapuk menjadi.
Menkominfo, kemudian ada dinamika yang terjadi di
Benar begitu atau bagaimana?
Tugas saya di Kominfo ini kan sangat berat.
Kita harus fokus kerja di Kominfo.
Memikirkan, mengeksekusi banyak hal.
Yang kita harus wujudkan.
Dan kita sudah membentuk Badan Pemenangan Pilpres Projo.
Ingin berada atau dalam.
Posisi Kementerian Kominfo.
Yang bekerja untuk semua.
Bukan untuk satu kelompok.
Karena kenapa saya bertanya seperti itu?
Pak Budi, karena kemudian banyak.
Dengan menjadi relawan.
Kemudian suatu hari.
Ini akan mendapatkan jabatan seperti.
Menteri begitu. Ini.
Yang perlu ditekankan bahwa.
Ada hal atau
Memang sesuatu yang diharapkan.
Dari kinerja Bapak.
Untuk memimpin kementerian yang
Saat ini memang sedang menjadi sorotan banyak.
Begini, dalam demokrasi.
Tetapi dalam demokrasi yang.
Produktif, yang berkualitas.
Masyarakat sipil atau sivil.
Atau relawan ini juga penting gitu.
Sudah tidak pada tempat.
Lagi merentangkan partai politik dengan relawan.
Semua punya peran.
Yang juga harus.
Dan kesempatan sebaik-baiknya. Secara konstitusi.
Pencalonan, pemilu itu kan haknya partai politik.
Politik. Tapi jangan.
Mendikotomikan partai dan relawan.
Tidak ada demokrasi tanpa partisipasi rakyat.
Jadi karena itulah.
Menurut hemat kami tidak pada tempatnya.
Mempertentangkan itu semua.
Oh, kalau dari partai boleh dari ini.
Dari yang relawan nggak boleh, bukan itu.
Karena siapa pun warga negara memiliki.
Kedudukan yang sama dalam hukum.
Siapa pun selama dia punya kemampuan.
Kan kita nggak perlu lihat latar belakangnya.
Kan latar belakang profesional juga.

yang penting kan itu adalah yang penting

yang penting kan itu adalah yang penting
Bagaimana dia memiliki kinerja.
Dan tanggung jawab untuk mewujudkan.
Yang diberikan kepada.
Yang diberikan oleh Presiden Jokowi.
Presiden kepada mereka semua.
Kita bertanggung jawab, kita bersifat.
Jokowi diberi kepercayaan dan diberikan.
Kesempatan, dan karena itulah.
Kita ingin mewujudkan yang terbaik.
Ada tanggung jawab yang.
Oke, kalau kemudian ada yang mengatakan.
Terpilihnya Bapak untuk memimpin.
Kementerian Kominfo ini.
Karena Pak Budi dikatakan.
Lebih condong ke baca pres tertentu.
Pak Prabowo misalnya, ini menjawabnya bagaimana?
Sebuah peristiwa politik.
Itu selalu menimbulkan.
Bahkan ada multitafsir.
Membicarakan atau menganalisa.
Ya hak juga.
Kan kita nggak bisa melarang orang berpikir, menafsir.
Sampai saat ini kami belum mendapat arahan.
Dari Pak Presiden Joko Widodo.
Untuk memutuskan langkah-langkah.
Oke, terakhir Pak Budi, komitmen untuk bisa bekerja cepat.
Berarti besok sudah mulai melakukan.
Koordinasi untuk apa yang akan dilakukan.
Dalam waktu dekat begitu, Pak?
Betul, kita akan brainstorming.
Kita akan memberikan.
Akan mendengar banyak.
Masukan tentang apa yang harus kita kerjakan dalam waktu yang.
Tetapi arahan presiden tadi kan tetap.
BTS itu harus dilanjutkan.
Karena itu menyangkut hak rakyat dalam memperoleh akses digital.
Akses memperoleh informasi.
Dan mengakses kemajuan teknologi.
Digitalisasi atau ekosistem digital ini malah meninggalkan.
Warga atau rakyat.
Yang banyak tertinggal.
Ini kan juga dilematik.
Dilema yang harus kita.
Atau problematika yang harus kita singkirkan.
Bahwa teknologi ini harus membuka akses yang sama bagi setiap warga bangsa untuk memperoleh kemudahan-kemudahan dan memperoleh kemajuan dalam perkembangan teknologi ke depan.
Baik, terima kasih. Kita tunggu bagaimana sepak terjang dari Pak Budi untuk memimpin Menkominfo dan juga harapan-harapan tadi bahwa kemudian seluruh akses internet.
Salah satunya ini bisa lebih prioritas kepada rakyat dan juga menyelesaikan pekerjaan-pekerjaan dan juga prioritas isu yang sedang disorot di kementerian yang Anda pimpin.
Terima kasih Pak Budi sudah bergabung dengan CNN Indonesia Newsroom sore ini. Selamat.